Keadaan pasien?
Baik-baik aja kan, Sus?
Permisi, Bu. Kenapa itu, Sus?
Pak, pada kasus ini, saya rasa posisi Bu Nisa sebagai tersangka.
Masih belum memiliki bukti yang sangat kuat dan otentik.
Berdasarkan saksi yang menyatakan bahwa dia hanya menduga.
Dari cerita Saudari Cherry dan Saudara Fahri.
Yang intinya saksi menyatakan bahwa.
Dia tidak melihat secara langsung.
Kalau klien saya ini, Ibu Nisa,
Dengan tangannya sendiri memotong tali rem mobil Ibu Retno, Pak.
Tapi sidik jari Ibu Nisa ditemukan, Pak.
Artinya ini faktor terbesar.
Dugaan mengarah kepada Ibu Nisa, Pak.
Saya paham, Pak.
Tidak ada yang bisa membuktikan perbuatannya, bukan, Pak?
Dengan ini saya mengajukan klien saya ini untuk menjadi tahanan kota saja, Pak.
Sampai bukti pasti dan otentik ditemukan.
Dan saya jamin, klien saya tidak akan pergi ke mana pun.
Sampai bukti itu yang baru ditemukan.
Untuk melanjutkan proses selanjutnya, Pak.
Oke, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Saya sudah mau masuk ke ruang pemeriksaan lantai 2 nih.
Oh ya, langsung masuk aja, Pak, ke dalam, Pak.
Aku gak mau di sini.
Aku mau pulang.
Aku gak mau di sini, Mas.
Nisa bisa secepatnya keluar kan?
Pak Bobi tenang.
Saya udah urus semuanya.
Tetapi Ibu Nisa harus bersiap.
Jika ada bukti lain yang ditemukan.
Untuk melakukan penyelidikan selanjutnya, Pak.
Dalam arti lain,
Ibu Nisa bisa bebas.
Dengan status tahanan kota, Pak.
Ya bagus, berarti Nisa bisa pulang ya.
Tapi satu lagi, Pak Bobi.
Bisa jaga sikap.
Jadi warga negara yang baik.
Jangan sampai berulah macam-macam.
Karena Ibu Nisa akan langsung ditangkap, Pak.
Yang jelas saya bisa keluar dari sini.
Saya nggak mau di sini lagi, Mas.
Dewi boleh minta izin, Mas, bentar?
Dewi ada perlu mesti ke rumah sakit Bunda Kasih.
Nggak lama kok.
Udah kembali lagi.
Kalau gitu saya duluan ya, Bu.
Terima kasih ya. Mari.
Semua gara-gara Fahri.
Aku harus segera kasih dia pelajaran.
Cepat kamu cari tahu mengenai Dokter Fahri Anggara.
Dokter anak di Rumah Sakit Bunda Kasih.
Nisa udah bebas.
Isi airnya jangan terlalu panas, terlalu dingin, oke?
Bibi tinggal sebentar ya.
Sebentar kok, Bu.
Kok kaget sih, Ma?
Orang aku nggak salah kok.
Seneng ya anaknya pulang.
Banyak orang di dunia ini. Mohon sembuhkanlah dia. Amin. Semalam aku berasa kotor.